Kamu kok nggak pesan makanan?
Orang tuaku.
Mereka mempertanyakan keseriusan hubungan kita, Mas.
Sumpah ya.
Demi makhluk hidup apa pun yang ada di bumi ini.
Gue gak pernah deh ngeliat Nathan kayak gitu.
Seumur hidup gue.
Ih, lebay banget sih lo.
Baru kenal Nathan setahun juga.
Aduh, please deh jangan salah fokus.
Fokus tuh sama Nathan.
Kayaknya saat Nathan mandangin Salma.
Kayak ada getar-getar cinta gimana gitu.
Aduh, pokoknya gue gak rela.
Kalau misalnya Nathan deket-deketin.
Aduh ya Allah, jangan sampai.
Gue gak rela banget.
Abis kakak lewat nggak permisi sih.
Terus gue lewat harus permisi gitu.
Sama-sama, Kak.
Ya gue gak suka aja ngeliat mereka deket-deketan terus.
Kedekatan itu kan.
Apalagi buat dua hati yang berbeda menjadi satu.
Cinta itu keajaiban.
Di saat gue dan lo.
Berubah kata menjadi kita.
Kak Adit sehat?
Nggak pernah sesehat ini.
Kita permisi ya, Kak. Oh, iya.
Lu kenapa senyum-senyum?
Senyum itu ibadah, bro.
Kok gitu mukanya, Neng?
Kayak lihat boneka Annabelle aja.
Neng tahu nggak?
Neng tuh sama kayak musim di luar negeri, Neng.
Soalnya lagi bersemi-semi di hati abang.
Yang dihain sama.
Aneh sih.
Buat proposal penggalangan dana.
Emang harus gua banget ya?
Haruslah, udah gak ada orang lagi.
semuanya pada sibuk
Udah ayo buruan cepet.
Bentar ya, Sal.
sepuluh menit lagi

Kamu kok nggak pesan makanan?
Mereka.
Mempertanyakan keseriusan hubungan kita, Mas.
Aku nggak tahu harus ngomong apa.
aku gak bermaksud untuk masak kamu
Mas, aku nggak bermaksud untuk maksa kamu.

Tapi aku nggak tahu mau gimana lagi, Mas.
Aku gak bisa.

Apa-apa ke mereka.
Kamu yang sabar ya.
Semua butuh proses.
Aku nggak bisa ninggalin Meli begitu.
Aja.
Kondisi dia belum memungkinkan.
Dia masih butuh aku.
Nah.
Ingatan juga butuh waktu.
Karena dia belum bisa nerima kamu.

Kamu serius sama

Mau kamu buktikan semua omongan kamu.
Tapi kalau enggak,
Mungkin aku yang nyerah.
mungkin aku yang nyerah
Aku balik dulu.
Sal, lo beneran gak mau ikut kita?

Sorry ya, kali ini gue gak ikut dulu.
Yaudah.
yaudah kalau gitu kita duluan ya
Dadah, kita duluan ya.
tidak ada waktunya
Email.
Proposal apa pakai email segala? Gue
Serius nih, gue butuh waktu bicara sama lo.
Mas, lo udah cowok ribet banget sih. Gue mau pulang, awas. Ah.
Ribet kalau lu nggak terus ngindarin gue.
Tau gak kenapa gue ngehindar terus? Karena gue gak

Dimas, gue bilang minggir, minggir.
Enggak ya enggak. Oh gitu?

Kalau lu pikir segampang itu buat ngindarin gue, lu salah, Din.

kalo lu pikir segampang itu buat ngindarin gue lu salah din

Enak.

Biar saya saja yang suapin.